Ditukar sama yang palsu, terus ketahuan sama temennya, nenek kan jadi malu. Enggak, Dewi cuma mau nanya aja, soalnya kan Dewi lihat.
Melakukan itu? Enggak, Ma. Dewi cuma mikir apa ini semua ada hubungannya dengan Pak Hamid, bapaknya Mirza. Soalnya kan Dewi udah ngelihat Mama kasih.
Kalau Pak Hamid itu meras Mama. Dewi cuma mikir aja apa ini ada hubungannya dengan perkataannya Pak Hamid yang bilang kalau.
Kamu lagi jenuh ya di rumah ini ya? Makanya kamu ingin membuat keributan lagi, mencari perhatian.

Nggak bisa diambil sekarang ya, Mbak? Ya? Terus kira-kira kapan ya, Mbak? Lusa. Ya udah gini aja deh, Mbak. Kalau hasilnya udah selesai, Mbak tolong hubungi saya ya. Ya, terima kasih banyak ya. Ya Allah. Aku nggak bisa tunggu terlalu lama. Gimana kalau Lara itu
Kenapa jadi ribet gini sih? Mas, ada apa Mas? Kok kayaknya murung gitu?
Maya mau bilang, tadi kan Maya udah telepon orang yang soal gedung resepsi.
Orangnya bilang gedungnya penuh, jadi kita harus tunda, katanya gitu.
Ya Maya pikir mendingan kita cari tempat lain aja.
Tapi tempatnya cocok di mana ya, Mas?
Boleh nggak ngebahasnya jangan sekarang?
Mas, ini kan gedung resepsi, masa mau ditunda-tunda?
Gimana kita bisa menikah, Mas?
Kamu yang cari gedungnya, kalau kamu udah dapat, kamu hubungi aku.
Mas Satria itu niat nggak sih nikah sama Maya?
Kalau Mas Satria masih ragu, ya nggak usah. Maya juga nggak minta kok dinikahin.
Terserah kamu aja.
Aku kan udah bilang sama kamu, aku lagi nggak bisa mikir, aku lagi banyak masalah.
mama tuh gak pengertian banget sih mai
Memang nggak bisa.
Bentar lagi mau nikah, kok mukanya asem kayak gitu?
Kamu jangan ngomong soal nikah dulu, Wi.
Aku juga belum tentu nikah kok.
Jangan ngomong kayak gitu, ntar beneran loh. Saat buat pasangan yang mau nikah, ribut-ribut kecil itu biasa. Ya kan kalian berdua itu tegang, mikirin ini, mikirin itu, ya wajar lah.
Kalau Maya suka marah-marah.
Dia kan pusing ngurusin ini.
Kalau dia minta bantuan kamu.
Kamu juga jangan langsung marah.
Iya juga sih, Wi.
Tapi tadi aku lagi.
Pusing aja, aku lagi nggak bisa mikir.
Ya udah gak apa-apa.
Sekarang gini aja.
Katanya kita mau.
Mai, Mai, tunggu Mai. Mai.
Teteh nggak jadi nemenin kamu.
Ngeliat gedung ya.
Kamu sama Satria aja.
Oh, yaudah kalau gitu.
Maya bisa pergi sendiri.
Mai, Mai, tunggu dong.
Aku sadar, Mai, nggak sepantasnya aku ngomong gitu sama kamu.
Kamu itu sangat berarti buat aku, Mai.
Kalau kamu menganggap
Pernikahan itu sangat penting.
Aku juga menganggapnya seperti itu.
Aku hanya ingin membahagiakan kamu.
Benar ya, kamu nggak boleh cemberut-cemberut lagi ya.
Udah gak marah lagi kan?
Teteh tinggal ya.
Makasih ya, Wi.
Bener kan nggak marah lagi?
Enggak, Mas, tuh.
Janji lo nggak boleh dibahas lagi.
Saya nggak keceplosan.
Saya sadar sesadar-sadarnya bilang sama Satria.
Dan saya juga sengaja memberitahu dia.
Kalau Lara itu adalah anak kalian berdua.
Lo emang pengen ngeliat gue hancur ya?

Mas Satria juga mukul saya.
Tapi semua itu tidak akan pernah membuat saya berhenti.
Untuk membuat Lara bahagia.